Seorang warga Karawang, Jawa Barat meninggal saat melakukan pencoblosan pada pemilihan Gubernur Jawa Barat di bilik suara pada Rabu siang.
Sementara itu, seorang nenek juga meninggal di tempat pemungutan suara di Kota Tegal, Jawa Tengah, Rabu siang.
Diduga korban terkena serangan jantung.
Suasana duka masih menyelimuti kediaman Anih, 54 tahun, warga Desa Margasari, Kecamatan Karawang Timur, Karawang, Jawa Barat.
Ani meninggal sesaat setelah melakukan pencoblosan di TPS yang tak jauh dari rumahnya.
Menurut warga, korban jatuh tersungkur dan tak sadarkan diri saat melipat surat suara yang dicoblosnya.
Meski sempat dilarikan ke rumah sakit terdekat, nyawa korban tak terselamatkan.
Eli, Camat Karawang Timur menjelaskan sebelumnya kondisi Ani yang berangkat ke TPS bersama anaknya sehat dan segar bugar.
Korban diketahui memang memiliki riwayat penyakit diabetes.
Pihak keluarga rencananya akan memakamkan korban di pemakaman yang tidak
Jauh dari rumahnya.
Sementara itu, Taj Kweming, nenek berusia 73 tahun juga meninggal di TPS di Tegal, Jawa Tengah.
Warga Jalan Teri, Kelurahan Tegal Sari, Kota Tegal, Jawa Tengah ini diduga mendapat serangan jantung setelah memasukkan surat suara ke kotak suara.
Sebelumnya korban datang ke TPS seorang diri karena jaraknya cukup dekat dari rumahnya.
Korban tiba-tiba terjatuh dari tempat duduk saat beristirahat di kursi tunggu setelah memasukkan surat suara ke kotak suara.
Setelah diperiksa tim medis, korban dinyatakan
Dinyatakan meninggal.
Jenazah korban dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit Islam Harapan Anda.
Berdasarkan otopsi, tidak ditemukan adanya tanda-tanda penganiayaan pada tubuh korban.
Menurut adik korban, Tan Moi Ming, korban memiliki riwayat penyakit berkaitan dengan tingginya kadar kolesterol dan asam urat.
Jenazah korban Rabu siang sudah diambil pihak keluarga untuk dimakamkan.